Saat ini seluruh pasien positif berada di Jakarta.
Dibantu. Nah, tentu jika memungkinkan kita juga dapat membantu sekolah-sekolah mengundang guru tetap ya dari Indonesia.
Baik, ada tiga tahap. Yang pertama adalah evaluasi.
Kalau misalnya Anda bisa melihat, Mas Revo, chaos politik yang mungkin saja bisa timbul.
Yang saat ini melaju sebagai calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Yang terakhir gue beda 10 tahun.
Dan seharusnya kita memang berharap ya DPR mendengarkan.
Calon Wakil Presiden nomor urut 3 Mahfud MD mengaku mulai rajin banyak membaca hal-hal terkait ekonomi.
Akhirnya dilemparkan di dunia digital.
Rekapitulasi suara yang diupload gitu ya.
Cintamu yang kan meneduhkan peluk jauh.
Waktu itu berarti Koko, apa jadi lupa saya mau nanya apa kok.
Kita kalah setengah botol loh.
Warteg yang berlokasi di kawasan Pulau Gadung, Jakarta Timur ini menyajikan beragam masakan rumahan yang menggoyang lidah.
Di samping itu juga formulir-formulir yang diharuskan seperti.
Patung dengan tinggi 40 meter ini berdiri menjulang di ketinggian 1.700 meter di atas permukaan laut.
Selain itu, efek fenomena La Nina yang diperkirakan berlangsung hingga akhir tahun secara signifikan masih akan menambah uap air di Indonesia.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
Setelah semuanya sudah dikeluarkan, sudah ada jumlahnya, kemudian baru dibuka satu-satu, dibacakan hasilnya.
Nah, karena ketika data itu masuk dalam jumlah yang banyak, ya.
Setelah menetas, mereka harus berjuang untuk keluar dari dalam tanah.
Konsep ini pun menjadi cocok untuk wisata keluarga.
Pasti kedengeran. Soalnya mereka mungkin.
Sejumlah barang kotor ini harus segera di laundry.
Dengan sasaran mengembalikan rasa percaya diri warga binaan.
Yang kita lihat sekarang bahwa putranya melaju di kontestasi sekarang.
66 juta dosis dan untuk booster yang kedua memang masih kecil sekali, masih 730 ribu dosis vaksin.
Di Olse nggak lama sih, kan habis itu di Asia Afrika.
Bisa mengenai orang lain.
Kebetulan di bawah sini kita memang ada suatu pengalaman visual yang cukup baik menurut kita.
Berbekal pelatihan yang mereka dapatkan, para mama menunjukkan keahlian menyelam dan memanen teripang.
Jadi, untuk tekstur si bebeknya ini, dia benar-benar empuk banget.
Kini saya bergeser ke kedai mie pedas level lain yang berada di Tomang, Jakarta Barat.
Ngomongin PON mah ya beresna lah.
Abis juara-juara itu ya, kayak mau pengen nerusin gitu ke profesional.
Mes dapet, uang makan dapet.
Cuman yang jadi masalah, ya KBRI juga nggak bisa ketemu langsung.
Pagi ini cukup banyak yang harus kita lakukan ya.
Enggak, tapi gue mungkin agak ini ya, bergeser sedikit nih, Boy, tentang PON gitu kan, PON.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Kalau kemarin kita ketemu orang terus.
Jika memang pelanggaran ataupun kecolongan ekspor ilegal ini terjadi.
matahari sudah merangkat naik ketika matahari
Nggak mungkin main 24 menit.
Jadi apa peristiwa yang dialami di dunia nyata.
Ya 2002 mulai ituin apa.
Terus Sungging dari Kabupaten Semarang ya kan.
Karena kan masih misterius tadi ya.
Gue karir di UGM tuh gue 4 tahun kuliah cuman pernah bela UGM 2 kali.
apa yang kamu inginkan untuk membuatnya
So saya belajar itu dari dia untuk coba konsisten, coba kejar goal yang kita mau.
Tapi kan Pak Menpora tadi mengatakan mereka tetap semangat.
Sekilas, pertarungan ini mirip dengan cabang olahraga Muay Thai dari Thailand.
Sedangkan acaranya sendiri juga.
Selebihnya, saat bayi lahir, pengawasan dan pemeriksaan bayi saat berusia 6 bulan dan disiplin dalam mengisi grafis pertumbuhan menjadi langkah sederhana untuk mendeteksi dan menangani stunting.
Dari 14 nama yang sekarang ada di timnas elit senior.
Sedikit dikasih bumbu ya jadi pasti pemain.
Tapi kan kritiknya ini cukup kecil ya.
Akan berhenti. Yang namanya sistem.
Kalau sampai ada kemacetan di pintu tol 1 kilo maka digratiskan.
Ya, buat saya tujuan hidup saya yaitu mendidik anak saya.
Sejak lama, kemenyan telah dikenal orang sebagai bagian dari ritual kepercayaan.
Bahkan pemilih Pak Prabowo.
Ini gue sebulan sebelum berangkat, bro.
Ada waktu itu bisa tuh dari subuh ketemu subuh lagi, tapi tetap bisa istirahat itu.
Tetapi yang menarik adalah penyimpanan aset ini.
Jadinya ya masih simpang siur lah tuh.
Lebih dari setengah jumlah penderita gagal ginjal akut pada anak atau sebanyak 150 penderita.
Beberapa pemain Filipina juga gitu kan jadinya kayak kagok kagok gitu kan.
Jadi ini ada temenan gitu.
Di mana dari 48 dana pensiun BUMN, 70% di antaranya diduga bermasalah.
Terus ada West Bandits yang bakalan bertemu Hawks.
Jadi. Resto ini selalu menggunakan bahan bebek segar untuk menjaga kualitas sajian. Sebab daging
Kalau pakai kok lambat, cara mainnya gimana?
Dikhususkan peternak bebek-bebek, kemudian kambing-kambing.
Nah, ini beneran ya, melelahkan.
Termasuk mendapat edukasi tentang budidaya buah asal Eropa itu.
Mereka bisa menetapkan jauh-jauh hari.
Nah ini kan mungkin ada hubungan darah.
Di sana jangan lupa beli nikel.
Berarti gas ini, tabung ini, LPG ini ada trouble, jangan dipakai lagi. Jangan dipakai lagi.
Apakah memang sudah semuanya terdata di sana?
Dan itu harus tertuang dalam yang disebut sebagai
Kalau ngeliat orang kompetitif banget kayak, aduh gila gue ini banget.
Kalau kita mencari pekerjaan di field yang sama.
Pembeli harus melakukan langkah-langkah awal sebagai berikut.
Kalau yang ini masih bisa dikonsumsi ya.
Mungkin pas itu karena gue masukin nomor ini kali ya.
Ya, saya bicara saya sebagai kader partai ya.
Ya, Mbak Prita, sering kali ini gaji yang baru masuk ke rekening cepat habis begitu ya di tengah bulan.
Waktu SMP center atau all around?
Pemasok apel dan susu untuk wilayah Jawa Timur.
Cukup rame juga ya.
Ya, percepatan penurunan angka stunting merupakan salah satu program prioritas pemerintah Republik Indonesia.
Not caught in a trap where they can't leave because they're basically.
Ikan asap ini. Ada pula yang memasaknya untuk usaha catering atau untuk konsumsi rumah tangga.
Nggak semuanya bisa. Saya tuh paling tidak suka ketika saya punya ini tuh senjata yang bisa menyembuhkan segala macam penyakit.
Saling mengantar mengirim makanan.
Setelah tahun 2020 dan juga 2021 dihantam pandemi COVID-19.
Karena statistik itu dengan sangat mudah mendeteksi fraud.
Tapi kalau menang pilpres, menang pileg biasanya.
Tubuh yang telah kering usai melaut kembali basah.
Kita kemudian juga mengingat bahwa.
Enak mas ketannya.
Jadi saat ini saya sedang berada di Istana Gyeongbokgung.
Agar seluruh karyawan mengikuti program vaksin.
Edukasi pada generasi muda tentang kekah sejak dini menjadi penting.
Soal Gibran tadi, Bang.
Anda bebas memilih isian soto sesuai selera.
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah bergabung, ada Ketua DPP Partai Golkar Ace Hasan.
Sehingga pengunjung dapat merasakan pengalaman menggunakan time stone dengan simulasi buah apel.
Dan menyebut kasus ini masih didalami pihak kepolisian.
Itu berarti otoritas bandara.
Cikal bakalnya orang pertama kita hormat.
Ya dengan suasana Senayan dulu, terus sempat ngerasain ke Cipayung.
Sampai ketemu mungkin di episode selanjutnya di minggu depan mungkin ya.
Yang dipenuhi biota laut yang memiliki nama latin.
Iya, yang di Kemenpora kalau nggak salah deh. Iya.
Karena itu yang akan menempel langsung dengan sel inang.
Pisang rajin nangka juga memiliki tekstur yang agak keras.
Kemudian bisa menurunkan pertumbuhan ekonomi.
Per ton biji nikel itu sekitar 40-an dolar.
Tempatnya yang suka anak anak cuci tangan itu kan?
Si Firdan itu temennya, eh apa temennya temen gua, makanya gua tahu si.
Lain. Dibayar pakai cinta ya. Tai, gue lagi serius-serius, dibayar pakai cinta. Modalnya cuma itu doang.
Agar uap bisa naik hingga ke bagian atas selama proses pengukusan berlangsung.
Eh, kalau nggak salah si Hengki juga sama ya, logonya tinggi tinggi juga ya?
Kesehatan yang sudah menjadi rujukan dari sekolah itu. Saya kira mungkin seperti itu.
Tapi nyari tempatnya agak lama gitu kan. Nah, menurut gue ini pemain udah kelamaan gitu loh preparationnya buat
Cuma ya kalau misalnya Bolden masih kurang fit ya mungkin emang harus bawa satu lagi sih.
Dan sekarang saya punya banyak teman tuli dan dengar banyak.
Kita bakal main lawan Thailand aja karena kemarin.
Kita bisa melihat lagi sumur dan juga puing-puing bangunan yang menandakan.
Yang kita sebut dengan volatility yang tinggi atau kalau kita lihat spreadnya nanti kita bahas.
Desy Ritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.
Jadi kita punya sudut-sudut sendiri, sudut crafting ada di mana.
Iya kan si Michelle juga enggak kan soalnya bilang kemarin.
Ferdy Sambo mengatakan kepada terdakwa.
Katakan sebagai bargaining point.
Keluhan dari warga negara Indonesia dan juga pekerja migran yang ada di luar negeri ini tidak tersampaikan dari dapil 3, dari dapil yang bersama dengan dua daerah lainnya di DKI ini?
Dengan koalisi bersama sama Pak Prabowo.
Jadi untuk memantaunya itu kita memberikan bimbingan kepada Pak Basri.
Kalau latihannya gimana, Mas? Ada beda nggak sih, Mas?
Terakhir Mbak, tadi aku lihat interaksi sama Bapak juga kayaknya warm banget gitu ya ke Mbak Dewi.
Hanya lobster dengan ukuran kepala di atas 7 cm saja dan yang sedang tidak bertelur yang boleh dipanen.
Kita juga sebenarnya menemukan data ya beberapa.
Kalau misalnya kita kehabisan uang di tengah bulan,
Terus terus terus ini bahas tentang ini dong, Kak Daniel yang kayaknya pindah cabang nih.
Tapi maksud gue, Bu, kan buku gimana ya?
Menurut Indah Nuraini, Ketua Jurusan Ilmu Gizi Fakultas Kesehatan Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto,
Seterusnya gitu ya. Saya kok memandang ini justru paradoks ya dengan tujuan pendidikan.
Bekerja itu sebagai seorang programmer atau mau saya bekerja itu sebagai seorang eksekutif atau sebagai bankir, saya jalankan itu semua dengan.
Penyewaan hanbok ini terletak di seberang kompleks Istana Gyeongbokgung.
Dan terakhir kita dimintakan untuk menyampaikan semacam statement motivasi.